Sayang, kamu harus ingat pesan tante baik-baik ya.
Nanti kalau kamu udah dewasa.
Kamu harus punya keberanian untuk mengejar cinta sejati kamu.
Jangan pernah menyerah, Aura.
Jangan pernah menyerah seperti Tante.
Karena cuma cinta sejati yang bisa membuat kamu bahagia.
Kamu ingat pesan itu ya.
Kamu lagi, Hardi.
Sekarang lebih baik kau pergi dari hadapan saya.
Kalau kamu tidak mau mati.
Aku memang gak punya apa-apa yang aku bisa kasih ke kamu selain cinta.
Tapi kalau kamu memang gak punya keberanian untuk memilih aku,
Aku rela mati untuk kamu.
Dan aku gak akan pernah rela untuk lepasin kamu.
Gak akan pernah.
Selama aku masih hidup.
Kamu harus menunggu dengan setia.
Lalu milikilah keberanian.
Untuk mencari cinta sejati kamu ya sayang.
aurel sayang aku datang padamu
mempersimbahkan sebuah lagu untukmu
Aku padamu. Ku cinta kamu, sayang kamu, aku padamu. Ku cinta kamu, sayang kamu, aku padamu. Ku cinta kamu, sayang kamu, aku padamu. Halo sayang. Halo.
Elsa, ya ampun, lo udah balik dari Australia.
Udah dong, kan udah 2 tahun.
Besok lo ke rumah gue ya.
Jangan lupa ajak Femi sama Delia juga. Oke?
Kak Afra juga kangen loh sama kalian.
Iya, pokoknya lo tenang aja.
Ntar gue ajak Femi sama Delia juga.
Oh iya, gue masih inget loh sama perjanjian kita.
Dan besok kita lihat ya siapa yang menang.
Sa, Sa, Sa, Sa, tunggu dulu, Sa.
Tak akan mati. Cinta sejati tak akan mati. Apaan sih? Eh, lo bikin share.
Sih, pangeran cinta lah.

Sampai jumpa.